Senjata gua mana?
Belum ada bang, belum dapat uang bang.
Kagak ada, Pak, baru keluar.
Wah, lu mau jadi pahlawan lo?
Lain kali kalau nyari duit tuh yang halal, Mas.
Maaf Umi, apa benar tangannya Sobri sakit?
Iya Ustadz, ini kayaknya agak memar sama terkilir sedikit ya uratnya.
Katanya waktu latihan pencak silat ya, Nek?
Sobri, kan tadi Ustadz udah bilang.
Makanya jangan coba-coba.
Kalau belum pernah.
Karena itu butuh teknik tertentu.
Ya, lain kali jangan begitu ya.
Sebentar ya, diurut ya, Nak, ya.
Diurut sedikit aja.
Ya udah Umi, kalau begitu.
Saya mohon izin untuk balik ke lapangan.
Saya terima kasih banyak, Om.
Kenapa mata lu bisa sembab?
Alah, palingan dia juga nangis.
Gara-gara nggak bisa hancurin batu.
Aku.
Ayo baik.
Aku tuh bisa sebenarnya matain. Cuman karena kebelet aja tadi. Indra, Adi. Wih.
Kenapa kaki aku diinjak? Ah? Enggak keinjek ya? Iya, perasaan kamu nggak keinjek. Kamu perasaan, perasaan. Nih ya.
Aku tuh punya kekuatan tenaga dalam.
Ayo pergi kalian berdua.
Ini dia orangnya.
Kau ini mengejutkan saja.
Mau cari gara-gara lagi kau rupanya ya?
Udah, pokoknya kamu ikut.
Keadaan Ayu bagaimana?
Ini Umi baru mau lihat.
Abah ikut atuh.
Ya, anak-anakku sekalian.
Sekarang kita akan mulai latihan kembali ya.
Untung udah dimulai lagi latihannya.
Jadi aku gak perlu pura-pura lagi deh.
Tadi jurus sampai jurus keberapa?
Jurus ketiga ya?
Kita sekarang akan masuk jurus keempat ya.
Bisa maju sebentar?
Ustadz dengar katanya kamu itu punya ilmu tenaga dalam ya?
Dan siapa pun yang nyerang kamu itu katanya bisa terpental.
Sekarang Ustadz serang kamu ya.
Ya.
Jadi anak-anakku semua.
Ilmu tenaga dalam itu tidak diajarkan di pesantren Kunanta ini.
nabi muhammad sangat banyak yang extra tinggal membutuhkan awakening ini di writers conference ini nahmuan sejaka
Manusia wahid di dunia ini saja.
Itu giginya bisa sampai berdarah pada saat beliau berperang dengan musuhnya.
Dan kalau memang beliau itu punya tenaga dalam.
Mungkin gigi beliau itu tidak sampai berdarah.
Dan musuhnya pun sebelum mendekat itu bisa terpental.
Jadi ilmu tenaga dalam tidak diajarkan di pesantren ini.
Dan kalau memang Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam itu punya tenaga dalam.
Maka pasti beliau mengajarkan kepada umatnya.
Sekali lagi, ilmu tenaga dalam tidak diajarkan di pesantren Quran.
Jadi yang Sobri lakukan saat ini adalah suatu kebohongan yang dilarang.
Jadi kebohongan sekecil apa pun itu maka akan dicatat sebagai dosa.
Jadi perbuatan yang Sobri lakukan ini jangan dicontoh.
Sobri, jangan diulangi lagi ya.
Maafin Sobri ya Pak Ustadz.
Bu, Sobri lagi.
Sudah, sudah.
Haikal, Haikal, Haikal, Butet, Butet.
Nggak boleh begitu ya.
Kalau teman sudah minta maaf, berarti kita harus memaafkan.
Coba aja aku bisa matain genteng itu.
Buat ngambil dompetnya dari si copet.
Aduh, sakit banget.
Aduh, aduh. Kayaknya aku harus lebih konsentrasi.
Jatah gua mana?
Belum ada, Bang, belum dapat uang, Bang.
Wah, lu mau jadi pahlawan lo?
Lain kali kalau nyari duit.
Yang halal.
Tangan saya kegetok.
Gak apa-apa, Pak De.

Musibah untuk satu kaum.

Bukan musikal.
Musibah untuk orang yang berakal.
Kalau itu musiman.
Iya, seperti durian, rambutan, cempedak.
Itu musim buah.
Itu musuh gua.
Itu semua Pak Ustadz.
itu musim buah pak ustadz
Kayu-kayu tadi buat bikin kandang ayam.
Harusnya musiman tuh apa tuh singkatannya?
Musibah untuk orang yang beriman.
Ah, itu Pak Ustadz.
Astagfirullahaladzim.
Aku
masuk malas ibu
Padahal udah saya gergaji loh.
Gimana kalau untuk memastikannya kita buka si
Jangan, Pak Ustadz.
Makanya ini kok bisa begini? Aduh.
Jangan-jangan nih ada yang ngerjain nih.
Astagfirullahaladzim, ini parah amat ini.
Yang bikin rusak ini.
Kelihatan kakinya kayak jahe.
Siapa itu di belakangku?
Ini pasti dia biang kerok kayaknya.